Perkenalkan, tiga bayi beruang jantan dan satu bayi betina yang lucu dan menggemaskan ini.
Keempat bayi beruang coklat yang memiliki nama Latin Ursus arctos ini lahir dari pengembang biakan oleh Lembaga Konservasi Taman Safari Indonesia, Cisarua, Bogor, Jawa Barat.
Hewan yang habitat aslinya ada di Eropa, Amerika Utara, dan Asia Utara ini dihadirkan untuk memeriahkan Hari Beruang Sedunia atau World Bear Day yang diperingati setiap 23 Maret.
Data menunjukkan populasi beruang coklat yang statusnya least concern atau risiko rendah ini tercatat sebanyak 23.000 di Eropa, tetapi jumlahnya terus berkurang.
Lucu. Lucu. Terus tadi ngeliat beruangnya ngapain aja?
Berantem makan roti.
Menurut kamu seru nggak sih ngeliat anak beruang?
Kalau perawatannya sendiri, jadi kita di sini kan punya kiper-kiper yang sudah terlatih, yang sudah biasa juga memelihara beruang.
Jadi beruang ini kan hewan yang dia aktifnya itu lebih ke siang hari.
Jadi biasanya kita mengeluarkan dia ke habitat yang ada.
Di Safari Journey sana.
Tertarik melihat langsung tingkah bayi beruang coklat ini, Anda bisa datang ke Taman Safari Indonesia, Bogor, Jawa Barat.
Karena penampilan mereka masih bisa disaksikan hingga 28 Maret mendatang.
Panitia akan memberikan kesempatan selama 1 jam kepada pengunjung sebelum mereka dikembalikan kepada induk untuk menyusui.
Untuk anak-anak, ada lomba menghias kue mangkok berbentuk beruang.
Pada umumnya mereka sangat suka bermain dan berlari-larian.
Namun yang pasti, meskipun mereka dihadirkan di tengah-tengah pengunjung, pengunjung tidak bisa langsung berinteraksi dengan mereka karena khawatir induk beruang tidak lagi mengenali anaknya.
Sehingga saya hanya bisa melihat dari sini dan melihat tingkah lucu mereka, empat anak beruang coklat di Taman Safari Indonesia.
Sufini Tanjung, Dwi Prasetyo, Bogor.